Petugas Bea Cukai Bandar Lampung menggagalkan penyelundupan 111 ekor tarantula dari luar negeri.
Anda pasti tahu tarantula. Dan ini berasal dari Thailand, digunakan untuk diperjualbelikan di Lampung.
Ratusan tarantula ini berasal dari Thailand yang merupakan hewan yang diselundupkan dengan menggunakan paket pos.
Laba-laba ini akan dikirim kepada Aldo, warga perumahan Sumberjaya Teluk Betung Selatan.
Ya, untuk mengelabui petugas, laba-laba tarantula dikemas dengan menggunakan tabung kecil, kemudian ditutup oleh popok bayi dan boneka. Ikuti acara konferensi pers penindakan penertiban
Nah, bila dibiarkan beredar di Indonesia, dikhawatirkan tarantula ini bisa menyebarkan bibit penyakit.
Karena laba-laba tarantula ini terkenal sebagai sangat berbahaya ya, banyak racunnya.
Ada hobi yang memelihara barangkali ya.